Setelah ditetapkan sebagai tersangka, SG, pengemudi mobil Audi A6 kini telah resmi ditahan di Polres Cianjur.
Penahanan ini dilakukan karena alasan subjektif dan pertimbangan penyidik, yakni adanya kekhawatiran tersangka melarikan diri.
Kecelakaan itu terjadi pada Jumat 20 Januari 2020.
Korban bernama Selvi Amalia Nuraini, mahasiswi Fakultas Hukum Universitas Surya Kencana Cianjur.
Tewas tertabrak salah satu mobil yang ikut dalam iring-iringan rombongan polisi saat sedang mengendarai sepeda motor di Jalan Raya Bandung Cianjur, Jawa Barat.